Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Sport.
Kita ke sepak bola dalam negeri.
Tim nasional U19 meraih kemenangan di laga uji coba.
Menghadapi Patriot Candrabaga, tim asuhan Indra Syafri menang 2-0.
Laga uji coba antara tuan rumah Patriot Candrabhaga melawan Timnas U19 berlangsung di Stadion Utama Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi pada Kamis malam.
Dua gol timnas U19 tercipta di babak pertama.
Gol pertama dicetak Hanis Sagara, sementara Egy Maulana Fikri mencetak gol kedua.